Mama bawa kamu ke rumah sakit ya.
Ya udah kalau gitu kita pulang aja.
Mama gak mau kamu kecapean.
Enggak, udah lebih baik kita pulang aja sekarang.
Gak apa-apa, Andin baik-baik aja udah.
Ya, Mama kan mau belanja.
Udah mau belanja aja nggak apa-apa, Adi pulang sendiri.
Andi yakin Andi cuma butuh istirahat aja.
Andini udah gede kok.
Udah punya pacar.
Sebentar lagi mau nikah.
Jangan merusak masa depan dia.
Saya cinta, Om, sama Riri, Om.
Saya kan pacarannya sama Riri.
Dan Om itu gak berhak untuk mutusin saya sama Rini.
Yang berhak mutusin saya itu adalah Riri.
Karena Riri itu pacar saya.
Dan Om, Om bukan pacar saya.
Terserah kamu mau ngomong apa.
Masa depan anak saya.
Dan saya tidak mau dengar lagi.
Kalau kamu masih pacaran sama dia.
Jadi nggak mood untuk belanja.
Makan dulu ya.
Mas Arman.
Pak Sabri, Pak.
Balik lagi ke kamar.

Hati-hati, pecah beling.
Arman, tenang.
Kami tahu Mas Arman tersiksa dengan keadaan seperti ini.
Tapi Mas harus percaya.
Mas akan keluar dari ketergantungan ini.
Mas harus percaya itu.
Tan, Arman kenapa, Tan?
Kayaknya Mas Arman mau beli narkoba, Bu.
Tadi dia ambil uang saya di tas.
Kok Arman masih mau pakai narkoba?
Dalam proses rehab.
Itu tidak akan sembuh dalam sehari, Bu.
Butuh waktu lama.
Dan dalam 2 minggu ini dia pasti akan merasa sakau.
Tidak seperti di awal, tapi dia pasti merasa sugesti itu.
Direbahkan dulu, besok istirahat ya. Man, yang kuat, Man. Lawan.
Tidak apa-apa, Mas. Mas pasti bisa.
Apa sih yang dilihat?
Tentang ini anak.
Bagus bagus.
Pak Burhan telat.
Saya di awal.

Ya ampun, dari tadi mama nyariin kamu.
Kamu ada di mana sekarang?
Aku di depan toilet.
Aku kira mama masih di sini.
Ya udah sekarang kamu cepetan ke tempat mama ya.
Mama ada di depan restoran Selera Rasa.
Pembunuh papa kamu.
Dia lagi ada di sini sekarang.
Cepetan ya, Ndi.
Ya udah aku ke sana, Ma.
Ya ampun, kamu kok lama banget sih?
Mama mau kasih lihat kamu orang itu.
Pembunuh papa kamu.
Ya sudah, terima kasih.
Mana orangnya?
hanya dia gue
dia pisi setelah demi
Mana, mah?
Udah pergi.
Pokoknya Mama gak akan maafin orang itu.
Mama bawa kamu ke rumah sakit ya.
Udah gak apa-apa, Andi gak apa-apa.
Ya udah kalau gitu kita pulang aja.
Mama gak mau kamu kecapean.
Enggak, udah lebih baik kita pulang aja sekarang.
Gak apa-apa, Andi baik-baik aja udah.
Ya, Mama kan mau belanja.
Udah mau belanja aja nggak apa-apa, Adi pulang sendiri.
Andi yakin Andi cuma butuh istirahat aja, Ma.
Andini udah gede kok.
Udah punya pacar, sebentar lagi mau nikah.